Greenhouse di lahan sempit yang berada di belakang rumah berukuran 3 x 3 meter.
Cukup untuk menanam kaktus bagi Denny Santosa, warga kota Sukabumi, Jawa Barat.
Budidaya kaktus kini menjadi peluang bisnis baginya di tengah pandemi.
Sejak 5 tahun lalu, Denny mencoba membudidayakan tanaman kaktus.
Dengan cara disemai, grafting, dan pengakaran.
Sebelumnya Denny bermodal hanya 5 jenis tanaman.
Kini hasil budayanya telah mencapai ratusan jenis kaktus.
Bibitnya ia dapatkan dari Thailand, Eropa, dan Australia.
Tangan dingin Denny pun membuahkan hasil fantastis dari penjualan kaktus di tengah pandemi.
Pesanan kaktus melalui jejaring media sosial meningkat.
Seiring banyaknya orang yang menghabiskan waktu di rumah.
Udah mulai banyak, udah mulai ratusan, dikarenakan kaktus itu banyak variannya, makanya saya koleksi terus. Harganya varian dari 10.000 sampai puluhan juta sampai ratusan juta.
Selain melakukan budidaya, Denny pun melebarkan peluang berjualan kaktus.
Di sejumlah tempat di Kota Sukabumi.
Lihat dari kaktusnya ya Kak, itu benar-benar kaktusnya unik-unik gitu.
Banyak kaktus-kaktus yang belum saya
Lihat selama saya hidup melihat kaktus itu sendiri, banyak banget yang unik.
Menurut Denny, selain bentuknya yang unik, perawatan kaktus juga cukup mudah.
Ya, ini cukup disiram 4 hari sekali dengan media tanam yang tepat.
Dan disinari dengan suhu 40 hingga 50 derajat Celcius.
Anza Suseno, Sukabumi, Jawa Barat.